Nyai, terima kasih yang sudah menolong saya.
Aduh, kalau tidak ada Nyai, bagaimana nasib saya?
Nyai, kalau berkenan.
Makan, nanti nggak usah bayar apa-apa, Nyai.
Aku sudah tidak lapar lagi.
Terima kasih sudah memperbolehkanku.
Untuk tidak membayar makananku.
Aduh, Mamang juga terima kasih.
Kenapa kita tidak menghadirkan?
Orang yang bernama Kiselut itu.
Untuk memberikan keterangan.
Dan juga kesaksian.
Hadirkan Ki Selut kemari.
Saya Ki Selut Juru Mantri.
Pedang ini milikmu.
Ini pedang saya.
Di tangan Ki Guru Mantri.
Kiselut, seseorang sudah menggunakan pedang itu.
Untuk membunuh ayahku.
Tidak mungkin Adipati Arya terbunuh.
Tapi itulah yang terjadi.
Aku bersumpah untuk membalas dendam ayahku.
Nyawa dibayar dengan nyawa.
Aku bersumpah untuk membalas dendam ayahku.
Nyawa dibayar dengan nyawa.
Kan.
Siapa orang terakhir yang telah memegang pedang itu?
Dia memakai penutup wajah.
Dia yang telah merampas pedangku dari tanganku kemarin malam.
Apakah kamu ingat?
Wajah orang yang merampas pedang kamu.
Tidak ingat, Ki.
Dia memakai penutup wajah.
Dia hanya memakai baju berwarna merah tua.
Apakah sama dengan yang dia pakai?
Tidak salah lagi.
Tidak, tunggu dulu. Demi Allah, bukan aku yang membunuh Adipati Arya.
Sesungguh, sungguh sekali.
Demi Allah, bukan aku yang membunuh Adipati Arya.
Diam! Sekarang semuanya sudah jelas.
Kamu yang telah membunuh ayahku.
Prajurit, tangkap dia.
saya akan menangkap dia
Hei Pak Tua.
Merusak selera makanku saja.
Pergi sana.
Aku ingin pesan satu makanan lagi.
Sudah makan 3 piring masih kurang?
Jangan banyak bicara.
Bukannya Mamang tidak mau menyiapkan makanan untuk Nyai.
Nyai bayar dulu yang 3 piring tadi.
Aku tidak punya uang sama sekali.
Gak punya uang ya?
Kalau iya memang kenapa?
Kau tinggal datang ke istana Pajajaran.
Akan aku ganti.
10 kali lipat makanan ini.
Asal kau tahu.
Aku adalah Ratu Kentring Manik.
Aku adalah junjungan kalian.
Ratu Kentring Manik. Saya nggak percaya.
Masa Ratu Kentring Manik?
Makan di warung.
Tidak sanggup bayar.
Kamu bisa menipu aku.
Kalau kamu tidak bayar,
Akan saya hajar.
Biar aku yang bayar.
Kalian gak usah bertengkar.
Kau tidak usah bersikap baik.
Aku tidak butuh.
Nimas, bertobatlah dari kesombonganmu.
Kesulitanmu yang kau hadapi saat ini.
Itu adalah teguran.
Dari Dewata Agung.
Satu hal lagi.
Kamu jangan pernah melupakan.
Kebaikan orang sekecil apa pun.
Nimas akan merasakan.
Lebih terhina dari saat ini.
Aku
Dewata yang Agung.
Rakyatku sama sekali tidak ada yang mengenaliku.
Memang saya pembantumu?
Selama ini aku tidak pernah memperhatikan rakyatku.
Aku sibuk dengan hidupku sendiri.
Aku sibuk dengan ambisiku sendiri. Hidup.
Sangkar emas istana yang limpah kemewahan. Tidak pernah melihat keadaan di luar istana. Di saat aku sendiri seperti ini.
Aku tidak bisa berbuat apa-apa. Ternyata selama ini aku sangat bergantung pada.
Orang lain tidak bisa mengatasi masalahku sendiri. Sedangkan
Karena sifat egoisku dan nafsu dunia yang selalu ada di hatiku.
Hei, mana pemilik hak kedai ini?
Cepat bayar upetinya.
Hari ini dagangan sepi.
Enak saja mundur-mundur waktu.
Kamu jangan main-main dengan kami.
Kamu jangan main-main dengan kami. Katakan siap. Ayo, cepat, kejar dia.
Aduh, Nyai, terima kasih.
Nyai sudah menolong saya.
Aduh, kalau tidak ada.
bagaimana kita bisa berjalan
bagaimana kita bisa berjalan
Kalau berkenan.
Makan, nanti nggak usah bayar apa-apa, Nyai.
Sudahlah, aku sudah tidak lapar lagi.
Terima kasih sudah memperbolehkanku.
Untuk tidak membayar makananku.
Mamang juga terima kasih.